Kalau habis kenyang itu pasti ngambek.
Ingin membangun aliansi eksekutif yudikatif dalam satu lingkungan genealogis.
Dalam perjalanannya pada pemilu kali ini.
Nah, ini tentu juga memerlukan.
Ini disebabkan sekolah yang biasa menggunakan kertas origami tidak menggunakan kertas sebanyak biasanya karena tengah belajar dari rumah.